Angin segar bagi pansus angket terhadap KPK berhembus.
Ini setelah Mahkamah Konstitusi gagal mengeluarkan putusan sela judicial review keberadaan pansus angket KPK.
Hal ini terjadi karena para hakim konstitusi tidak mencapai kata mufakat.
Momen ini pun dijadikan energi bagi pansus hak angket untuk mewacanakan memperpanjang masa kerjanya.
Majelis Hakim Konstitusi telah mengambil sikap untuk tidak mengeluarkan putusan sela.
Atas hak angket KPK dalam judicial review pasal 79 ayat 3 Undang-Undang MD3.
Seperti dilansir oleh detik.com, dalam rapat yang dihadiri oleh 8 orang hakim konstitusi ini,
Keputusan tidak bisa diambil karena sikap ke-8 hakim konstitusi terbelah sehingga tidak tercapai mufakat.
Bahkan pengambilan suara terbanyak juga tidak bisa diambil karena jumlah hakim yang menerima dan menolak sama kuatnya.
Dengan situasi seperti ini, maka pansus angket terhadap KPK masih bisa berjalan.
Menanggapi hal itu, juru bicara KPK, Febri Diansyah menegaskan KPK menghormati sikap MK.
Febri menambahkan KPK telah diminta untuk menjadi pihak terkait dalam sidang tersebut.
KPK akan menyiapkan bahan-bahan yang diperlukan untuk meyakinkan bahwa langkah DPR menggunakan hak angket terhadap KPK bertentangan dengan undang-undang.
Ya, kalau kita lihat di persidangan kemarin ada komposisi 4-4 ya, untuk putusan sela itu disampaikan.
Atau tidak, atau ditolak atau diterima. Kita hormatilah pasti putusan MK karena MK kan adalah institusi kekuasaan kehakiman.
Nanti masih ada proses lebih lanjut, KPK juga diminta menjadi pihak terkait karena ada persinggungan dan ada keterkaitan objek yang diuji tersebut dengan kewenangan dan pelaksanaan tugas KPK.
Nanti ketika KPK menjadi pihak terkait, tentu kita akan memberikan keterangan dan juga bukti.
Bukti yang relevan.
Sementara itu, angin segar dari Mahkamah Konstitusi ditangkap oleh pimpinan Pansus Hak Angket yang berencana memperpanjang masa kerjanya.
Yang akan berakhir pada 28 September.
Pansus berdalih masih membutuhkan keterangan KPK untuk menyusun hasil rekomendasi.
pansus bisa berkonsultasi dalam rangka konsultasi dengan presiden
Bisa berkonsultasi dalam rangka konsultasi dengan Presiden.
konsultasi tersebut dalam rangka konsultasi dengan presiden
Konsultasi tersebut dalam konteks.

Apa yang dilakukan, apa tujuan pansus, dan apa yang telah dilakukan pansus selama ini.
Agar komunikasi itu di dalam konsultasi tersebut kita berharap akan terkomunikasikan hal-hal yang belum sampai kepada Presiden.
Itu yang pertama.
Yang kedua, tanggal 28 akan berakhir.
Tetapi karena ada beberapa hal yang kami anggap bahwa penting.
Ada beberapa hal, maka kami pimpinan kemungkinan akan meminta seluruh anggota untuk bersedia diperpanjang masa kerja pansus.
Menjelang berakhirnya masa kerjanya 28 September mendatang.
Pansus hak angket atas KPK telah meminta pimpinan DPR untuk mengirim surat ke Istana Kepresidenan.
Pansus angket ingin bertemu dengan Presiden Jokowi untuk berkonsultasi soal hasil temuan sementara.
Pansus angket membantah pertemuan dengan Jokowi untuk melobi presiden agar menerima rekomendasi dari pansus.

Menjelang akhir masa kerja panitia khusus hak angket KPK pada 28 September nanti,
Sekarang ini mulai muncul wacana baru.
Untuk memperpanjang kerja pansus.
Di sisi lain, Mahkamah Konstitusi memutuskan untuk tidak mengeluarkan putusan sela atas gugatan uji materi pegawai KPK terkait legalitas angket terhadap KPK.
Perlukah penyelidikan terhadap kinerja KPK ini?
Berlanjut. Kami membahasnya malam ini dengan Arteria Dahlan, anggota Pansus Hak Angket KPK.
Selamat malam, Bang Arteria. Terima
Kemudian ada Donald Faris, peneliti dari Indonesia Corruption Watch.
Selamat malam. Malam, Mas Indra.
Dan yang terakhir ada Jimmy Usfunan, analis hukum tata negara.
Selamat malam, Bang Jimmy.
Terima kasih sudah hadir.
Baik, saya langsung ke Bang Arteria, ke poinnya langsung saja.
Ini sebenarnya wacana memperpanjang pansus angket sudah sejauh mana?
Masa kerja pansus angket maksudnya.
Kami juga heran ya kalau tiba-tiba ada yang mewacanakan pansus hak angket ini diperpanjang.
Kalau dari kami sendiri, kami tetap bekerja dalam koridor yang sudah ditentukan.
Tanggal 28 September akan ada yang namanya rekomendasi pansus.
Memang kalau kita lihat dari time.
Table kita pada minggu-minggu ini atau minggu-minggu depan.
Itu akan ada pemanggilan terhadap teman teman KPK.
Karena kami juga melihat dan kami meyakini betul tidak mungkin ya.
Kita menerbitkan rekomendasi tanpa meminta konfirmasi.
Tanpa meminta klarifikasi daripada teman teman yang ada di KPK.
Terkait dengan temuan-temuan yang pansus telah temukan.
Makanya ada ruang ya, entah kita akan putuskan malam ini.
Kita akan putus minggu depan atau seminggu lagi untuk memanggil.
Sebelum tanggal 28 kita kasih rekomendasi di paripurna DPR.
Jadi kalaupun nanti ada perpanjangan itu bukan dari pansusnya.
Bisa saja ada kondisi di mana tiba tiba teman teman KPK nya tidak hadir.
Kan tidak elok juga kalau kita menerbitkan rekom yang bersangkutan.
Kita mintakan klarifikasi.
At least kita akan berikan ruang.
Seluas-luasnya ya, ada ruang bagi KPK.
Bagi sekjennya, bagi teman-teman baik yang ada di kedeputian maupun di biro-biro.
Untuk bisa mengklarifikasi setiap temuan yang kami lakukan sehingga apa?
Faktanya betul-betul utuh ya, bukan fakta pengkondisian.
Bukan fakta persepsi, sehingga pansus juga bisa lebih hebat lagi.
Untuk mempertanggungjawabkannya ke mata publik.
Jadi pada saat ini kita dalam posisi masih tetap patuh pada tanggal 28 September.
Apa pun itu ya keputusannya nanti tentunya akan menjadi bagian daripada pembicaraan lanjutan kita di.
Tapi bentuknya kalau misalnya ada diperpanjang.
Katakanlah KPK misalnya tidak datang, apalagi melihat putusan selain tidak dikeluarkan.
Oleh apa namanya MK begitu kan.
Artinya posisinya masih jalan uji materi ini begitu kan, Bang Arteria.
Itu bentuknya apa?
Tetap akan memperpanjang dalam konteks mungkin bukan pansus namanya, tapi apa?
Ada
Kalau kita katakan demikian ya namanya masa pansus kan.
Sudah betul-betul secara konstitusional ya diatur, ternormalkan.
Ya, masa kerja ya sampai 60 hari ya, 28 September.
Apabila ada perpanjangan ya tetap namanya perpanjangan masa kerja pansus.
Nggak ada lagi tim apa, tim apa, tim apa.
Ya, ini pun yang jadi concern kita nanti kalau kita mau diperluas atau diberikan tanggal waktu.
Apakah 1 bulan, 2 bulan, atau satu masa sidang, ini menjadi pembicaraan lanjutan itu.
Tapi intinya kami semua tetap ya.
Tetap kalau timetable kami ini bisa masuk, artinya sesuai dengan yang kami rencanakan.
Artinya semua mitra terkait, pihak terkait bisa kooperatif.
Dalam timetable ini 28 ini sudah selesai semua.
Kalau KPK nggak datang akan ada skenario yang lain begitu?
Kalau KPK tidak datang, ini yang kita katakan, kalau kami kan juga punya pertimbangan.
Kita beri ruang untuk KPK untuk kita panggil berikutnya.
Jadi kalau panggilan pertama, panggilan kedua.
Tapi kalau nggak bisa juga ya apa boleh buat.
KPK kehilangan haknya untuk melakukan klarifikasi di hadapan forum pansus.
Di tempat-tempat lain bisa kan masih ada rapat komisi 3 dan sebagainya.
Tapi kalau saya jadi KPK, ya sayang.
Bukan saatnya dan bukan waktunya juga untuk menyatakan kepada publik nanti setelah ada putusan MK.
Kan nggak seperti itu.
Jadi yang dimaksud apa namanya ketika memberikan ruang kepada.
KPK di luar tanggal 28 misalnya.
Kalau akhirnya nggak bisa juga kita harus melewati itu bukan karena pansusnya.
Karena KPK-nya mungkin tidak dapat hadir.
Tapi ruangnya itu bentuknya apa?
Yang komisi 3 tadi bisa di komisi.
Ada opsinya kan dua.
Kalau perluasan artinya jangka waktunya diperluas ya.
Sebulan, 2 bulan, atau satu masa sidangkah.
Atau bentuk lain.
Ya kita harapkan sih nggak bentuk lain.
Bagaimana secara peraturan perundangan?
Kalau Anda melihat.
Misalnya diperpanjang menurut Anda, Bung Jimmy?
Ya, pada intinya di dalam pasal 206 itu sudah jelas.
Undang-undang MD 3 ini ya?
Masa pansus angket itu hanya maksimal 60 hari.
Kalau sudah 60 hari maksimal berarti tidak ada interpretasi lain.
Karena ini berkaitan dengan maksimal.
Jadi bagaimana caranya sekarang pansus angket KPK ini harus mengambil suatu kesimpulan.
Terkait apa yang sudah dijalankan.
Semasa 60 hari itu.
Kenapa ada pembatasan?
Ini karena berkaitan supaya namanya kewenangan itu harus dibatasi.
Jangan sampai ketika ini tidak ada pembatasan suatu waktu.
Maka ini kemudian menjadi bola liar yang kemudian merugikan lembaga lembaga negara lainnya.
Khususnya dalam hal.
Kalau istilahnya tadi perluasan yang dimaksud Bang Arteria tadi tetap tidak bisa juga masuk ke.
Kalau dilihat dari segi pasal 206 Undang-Undang MD 3.
Ya maka sudah tidak ada ruang lagi.
Maka itu 60 hari itu ketika masa pansus KPK ini sudah berakhir.
Maka itu kan harus rapat paripurna.
Dan rapat paripurna itu kemudian untuk mendengarkan.
Bagaimana mengenai hak angket KPK ini ke depan.
Apakah dilanjutkan kepada hak menyatakan pendapat atau tidak.
Itu aja ujungnya.
Itu aja ujungnya. Iya. Oleh.
Itu sih idealnya dan kita mau sekali.
Tapi yang kita katakan tadi DPR juga mencoba lebih arif dan lebih bijaksana.
Nah, arif dan bijaksana gimana kita sudah buka ini.
Minggu depan kita akan manggil KPK.
Kemungkinannya kan dua, KPK-nya hadir.
kalau tidak hadir ya
Kalau tidak hadir ini yang akan jadi masalah baru.
Masa iya sih DPR masih menerbitkan rekom?
Kalau bagi kami semua temuan itu sudah ada bukti, ada saksi dan bisa dikonfrontir.
Nggak masalah itu.
Tapi kita kan juga ingin elok.
Ya, dialektika kebangsaannya juga harus nampak.
Semuanya harus kita hadapi.
Semua pihak harus kita dengar.
Semoga apa? Semoga juga rakyat juga bisa menerima.
Nah, ini ingin saya sampaikan sedikit.
Kita juga sedang baru menghadapi yang namanya.
MK tidak mau menerbitkan putusan sela.
Artinya apa? Kita hormati dulu lah putusan MK.
Saya juga ingin teman-teman di KPK juga menghormati.
Kami DPR juga menghormati apabila ada putusan sela.
Yang mengatakan bahwa pansus harus berhenti.
Kan tentunya DPR juga akan berhenti kemarin.
Sekarang kan ada putusan sela.
Ya, Memutuskan tidak mengeluarkan putusan sela. Tidak.
Sehingga juga saya minta semua pihak termasuk KPK juga menghormati itu.
Pansusnya tetap berjalan.
MK loh, ketua MK mengatakan.
Jadi pansusnya tetap berjalan.
Kita juga mohon konsekuensinya nanti teman-teman KPK ini dipanggil pansus hadir.
Jadi clear semuanya.
Apa sih yang dikhawatirkan?
Masa iya sih DPR ini nggak ilegal, nggak legitimate dan sebagainya.
Kan kita lihat manfaat sama mudarat.
Kecuali kalau DPR ingin menghambat boleh.
Ini kan kita ingin mencari kemanfaatan yang terbaik ya.
Saya juga lihat MK juga melihat seperti itu.
Gunanya provisi apa?
Kita lakukan putusan pendahuluan yang bersifat menunda.
Karena apabila tidak ditunda akan ada keadaan hukum yang lebih merugikan dan luar biasa merugikan.
MK juga sudah melihat itu.
Ternyata kerja-kerja pansus ini tidak merugikan.
Seandainya tidak ditahan sekalipun ya.
Tidak dihambat sekalipun.
Bisa menjadi sinyal bahwa tidak keluarkan putusan selabat.
ini tidak masalah ini pansusnya begitu
Walaupun belum putusan final ya.
Salah kita bilang koreksi.
Tolong kalau mau nyimpan barang sitaan terdaftar, terregister dan harus rapi.
Apakah salah kalau kita katakan penyidikannya harus dengan
Alaskan HAM ya, standar penyidikan yang teratur.
Apakah penguatan atau pelemahan?
Oke, baik. Nanti kita lanjutkan jawaban dari Bang Donald Faris setelah jeda, tetaplah di Prime News.
Baik, ketika wacana perpanjang ini tadi clear dari Bang Arteria.
sebenarnya tanggal dua puluh delapan clear
Sudah selesai, KPK datang atau tidak datang, maka rekomendasi akan keluar.
Tapi sebenarnya mungkin ada wacana masih memberikan ruang.
Intinya seperti itu.
Terkait dengan keputusan MK yang tidak mengeluarkan putusan sela dengan kesimpulan diasumsikan begitu ya.
saya ngomongnya diasumsikan oleh bang arthir ya
Memahami Pansus tidak benar.
Pansus tidak masalah, tidak ada kondisi yang mengkhawatirkan begitu dengan adanya pansus.
Tanggapan Anda seperti apa, Bang Donald?
Tadi kita sudah dengar penjelasan yang terhormat Pak Arteria.
Saya panggil yang terhormat.
Nanti marah juga kan.
Itu interpretasi menurut saya.
Tapi kami sebagai pemohon, kebetulan ICW sebagai pemohon juga.
Ada jadi empat permohonan itu, Pak Arteria dan Mas Indra, ada empat permohonan.
Icw itu adalah pemohon ke-47 nomor.
Kami mengajukan provisi juga.
Tentu kami kecewa.
Sebagai pemohon, provisi itu tidak dikabulkan baik soal substansi dan mekanismenya.
Saya masuk dulu soal substansi.
Kalau substansi yang kita minta adalah.
MK melakukan hold untuk sementara waktu dulu.
Sampai ada putusan inkasu soal pengujian tiga pasal di Undang-Undang MD3.
Baik secara formil dan secara material angket itu kepada siapa.
Itu yang kami ajukan. Kenapa?
Pernah ada jurisprudensinya.

oke itu yang kami ajukan kenapa pernah ada jurisprudensinya ada kalau soal putusan provisi ada enggak bukan pada saat pu seperti ini hal angket sedang bekerja bisa di halt
Kan nggak ada yang seperti itu, Mas.
Itulah yang kemudian kita minta kepada hakim konstitusi dalam putusan.
Putusan meminta yang tidak layak diminta nggak bisa.
Karena sudah ada di dalam beberapa kali putusan itu sudah ada putusan.
Saya tanya perkara terkait dengan hak DPR sedang mengajukan hak angket.
Kalau hak angket ini kan presiden pertama yang kita uji. Kalau hak angket memang tidak ada.
Tidak ada jurisprudensi tidak masalah menurut Anda?
Bukan, kalau jurisprudensi soal angket tidak ada. Karena ini pertama kali angket diuji.
Tapi kalau putusan provinsi, sebentar.
Tapi kalau soal putusan provisi dalam beberapa perkara.
Itu sudah ada. Jadi kita meminta presiden agar putusan provisi itu juga dikeluarkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Tapi sayang itu tidak dikeluarkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Kami sangat berharap tentu itu dikeluarkan.
Agar proses yang sedang terjadi perdebatan di ruang publik ini.
Kan kita pakai jalur yang konstitusional ini, Pak Arteria.
Kita uji dengan jalur konstitusional legalitasnya bagaimana.
Sehingga putusan MK kemudian tidak menjadi basi dan tidak lagi menjadi perdebatan kemudian di kemudian hari.
Kita kan membayangkan ada putusan yang basi.
Saya menggunakan terminologi basi, kenapa?
Karena jangan sampai nanti keluar putusan, kemudian tidak ada lagi yang kemudian bisa dieksekusi.
Pansus sudah bubar.
MK sudah keluar, rekomendasinya sudah di.
Tujuannya itu ya mengajukan provisi tadi ya.
Paling enak itu menganalogikan upaya provisi.
Paling dalam kasus Ahok minta cuti.
Putusannya dikeluarkan ketika cuti DKI sudah selesai semua.
Pilkada.
Jadi akhirnya nggak
Ada lagi nggak ada gunanya.
Itu kemudian kita sebut dengan istilah putusan basi.
Itu kemudian yang menjadi dasar hukum kita mengajukan permintaan provisi.
Nah, itu soal substansi.
Soal formilnya ada perdebatan.
Nanti Pak Arteria bisa tanggapi dan tambahkan.
Putusan itu 8 orang hakim.
Yang artinya genap.
Idealnya kan mengambil keputusan itu adalah dalam jumlah hakim yang ganjil.
komposisi hakim yang gajar ya
Kenapa kemudian hakim 3, 5, 9 itulah kemudian agar terjadi saat terjadi deadlock.
Kemudian hakim bisa mengambil keputusan.
Dalam konteks hal ini kan hakim salah satu, kalau saya tidak keliru, adalah Profesor Saldi yang tidak bisa hadir.
Tidak hadirnya kan hanya temporer atau sementara waktu.
Lain kalau dulu.
Patrialis tidak bisa hadir secara permanen, kita mahfum.
Karena dia menangani perkara.
Ini kan temporer.
Akses komunikasi bisa digunakan.
Sehingga pandangan hakim itu teknologi.
MK itu punya video conference seluruh Indonesia.
Masa kepada hakimnya saja tidak bisa melakukan video call atau apa pun jenisnya.
Untuk mengambil keputusan.
Sehingga menurut saya MK tidak menggunakan akses informasi untuk mengambil keputusan.
Bagi kami, tidak apa-apa provisi ditolak andai kata.
5-4. Misalnya 5 hakim menganggap tidak bisa.
Hakim boleh putusan sela.
Bagi kami, kami agak terima itu.
Tetapi kalau kami sulit kami menjelaskan.
Apalagi kita backgroundnya adalah hukum.
Kenapa putusan 4-4 kemudian suara tertinggal adalah ketua Mahkamah Konstitusi?
Seolah mengeliminir empat suara yang lain yang menganggap provisi itu penting.
Jadi 4 banding 4 ini sesungguhnya.
Hasil terakhir 4 banding 4 memang. 4 banding 4.
Setuju dengan provisi agar dikeluarkan.
Lagi tidak setuju untuk dikeluarkan.
Yang setuju provisi itu dikeluarkan.
Maria Farida Indarti.
Dan Manahan NP Sitompul.
Selebihnya 4 termasuk Ketua MK, Pak Arief Hidayat.
Tidak setuju provisi.
itu aturan secara hukum tata negaranya bagaimana menurut anda

jadi gini mas indra
jadi ketika bicara persoalan peradilan di indonesia
itu kan kita tahu
bahwa ada putusan akhir yang menyelesaikan sengketa
ada putusan yang belum menyelesaikan sengketa

sebenarnya kita bisa mengatakan bahwa
jadi ketika bicara persoalan peradilan di indonesia
Itu kan kita tahu.
Bahwa ada putusan akhir yang menyelesaikan sengketa.
Ada putusan yang belum menyelesaikan sengketa.
Dan ketika bicara persoalan putusan provisi atau putusan sela.
Maka kita bicara dalam konteks di hukum acara MK.
Itu lebih dikenal di sengketa kewenangan lembaga negara.
Yang kemudian kita lihat di dalam pasal 63.
Yang di mana Mahkamah Konstitusi mempunyai kewenangan dalam memerintahkan termohon.
Atau pemohon untuk menghentikan kewenangan yang berkaitan dengan sengketa.
Kemudian berkaitan dengan pengujian undang undang.
itu kemudian kita sudah pernah lakukan itu vedai satu ratus tiga puluh satu ziej auditorium kesempatanapa

walaupun sudah volt

pertama lagi dari pandemi covid ini
ini yang jangan lupa
oleh karena siegertjian berngan su

lihat apa ternyata
itu menurutzstan tonnes seng petjara dicina ole
bibit chandra dan dalam konteks
itu waktu itu putusannya
menyarankan supaya presiden
tidak mengeluarkan keputusan presiden untuk
menghentikan pimpinan kpk saat itu
Dan dalam konteks yang menarik.
Dalam hal ini adalah persoalan.
Angket ini terkait.
Dengan provisi ini. Yang menarik.
Yang secara persoalan formil dan dalam.
Konteks pengujian undang undang.
Mahkamah Konstitusi itu dibatasi ketika.
Melakukan putusan provisi jangan.
Sampai putusan sela itu kemudian.
Menunda pelaksanaan undang-undang. Karena
Ini jelas bunyi pasal 58.
Yang di mana ini agak membedakan.
Antara sengketa kewenangan lembaga negara dengan.
Pengujian undang-undang. Nah, oleh sebab
Itu dalam konteks formil.
Itu kan di dalam pasal 4.
Kita lihat di Undang Undang Mahkamah Konstitusi.
Itu kan ada beberapa cara. Pertama.
Dari musyawarah. Kemudian kedua adalah.
Voting. Kemudian adalah penundaan.
Dan yang keempat adalah bagaimana.
Ketua Mahkamah Konstitusi.
Yang kemudian menentukan suara terakhir.
Dalam konteks memahami.
Bisa menentukan ya ketua itu ya?
Dan dalam konteks memahami pasal 4.
Ayat 8 itu di dalam.
Di mana Ketua Mahkamah Konstitusi bisa memutuskan.
Itu ada dua arti. Yang pertama.
Adalah ketika formasi dari.
Hakim itu 9. Berarti ketika
44, maka posisi.
Hakim ketua Mahkamah Konstitusi itu adalah.
Yang terakhir. Nah, kemudian.
Yang arti kedua adalah ketika
Formasinya 4 sama 4.
Maka kemudian ketua menentukan.
Yang pro atau kontra dalam.
Pilihan ini. Nah, inilah yang kemudian.
Memang salah satu hal yang menjadi
Persoalan itu adalah di mana dalam konteks.
Hukum acara Mahkamah Konstitusi sendiri.
Tidak mengatur mengenai bagaimana ketika.
Ada salah satu hakim konstitusi yang.
Berhalangan. Sementara tidak ada aturan.
Oleh sebab itu ketika bicara persoalan.
Bicara persoalan kepastian hukum. Sehingga.
Berarti posisi ketua Mahkamah.
Konstitusi memang sangat sangat strategis.
Sangat strategis, iya. Jadi dia bisa dalam.
Dan memang ada aturan perundangannya tentang itu?

Undang-undang Mahkamah Konstitusi.
Oleh sebab itu, itulah yang kemudian.
Menjadi persoalan ketika ada tahap yang
Kemarin itu berkaitan dengan penundaan.
Ketika voting itu tidak bisa dilakukan.
Maka harus saja penundaan. Ini yang.
Kemudian menjadi debatable di sini.
Karena dalam konteks ini saya bisa coba.
Memahami bagaimana pemikiran dari Mahkamah.
Konstitusi sendiri itu dalam konteks itu.
Dihadapkan dengan persoalan waktu yang
Sangat cepat dan kemudian dalam konteks.
Penundaan itu jangan sampai ketika memang.
Sudah ada sikap yang berbeda pandangan.
Secara tajam, percuma juga ada penundaan.
Sebenarnya syarat syarat putusan sela itu.
Sudah terpenuhi untuk mengeluarkan.
Putusan sela menurut Anda? Iya.
Oleh sebab itu agak berbeda ya.
Agak berbeda dalam konteks misalnya di.
Ketika para hakim itu diberikan waktu.
Untuk menunda persidangan, maka itu kan.
Hakim diberikan ruang untuk kontemplasi.
Terhadap ini. Itu tidak ada lagi ruang-ruang.
Mempunyai kebebasan berpikir menurut.
Oleh sebab itulah yang kemudian menjadi.
Persoalan ketika penundaan ini tidak.
Dilakukan ya semestinya ini memang.
Harus dilakukan. Karena khawatirnya itu tadi.
Kondisi putusan basi bisa keluar.
Saya mau cerita agak detail.
Karena saya ikut sidang sebentar, sebentar saja.
Kami sidang terakhir itu tanggal 5.
RPH tanggal 6. Sementara hakim.
Konstitusi Saldi Isra datang tanggal.
11 baru masuk lagi ke kantor. Artinya dari empat
Sampai ke sidang selanjutnya Rabu kemarin tanggal 13.
Itu kan tidak dalam siklus satu sidang.
Yang tertunda. Kenapa kemudian RPH-nya
Tidak ditunda Senin atau Selasa. Sehingga
Hakim jadi gelap. Anda menangkap ini terburu-buru.
Itu saya tangkap terburu-buru.
Padahal itu tidak akan berkonsekuensi.
Menunda persidangan. Oke. Begitu. Baik.
Bang Arteria bagaimana, Bang Arteria? Ya, kalau saya.
Ya, saya ini kan praktisi hukum dulu.
Ya. Semuanya setiap dari kita termasuk.
Klien saya itu saya ajarkan.
Kita ini masuk ke forum pengadilan.
Ya, lembaga peradilan bahkan MK.
Sekalipun, artinya begitu kita masuk ke.
Forum itu yang harus kita lakukan, kita.
Penghormatan terhadap lembaga.
Peradilan. Kemudian nggak ada tuh bahasa.
Kami yang mengatakan kita kecewa sama.
Putusan. Nggak ada, apalagi kalau ICW.
Kasihan ini banyak sekali dan ICW juga.
Harus melakukan edukasi dan pendidikan.
Hukum, pendidikan politik. Apa pun putusan.
Lembaga peradilan harus kita hormati dan.
Junjung tinggi. Memang.
Saya memahami suasana.
Kebatinannya. Harusnya 8, harusnya.
9 kok 8. Harusnya masih bisa.
Tanggal 11, 12 tadi, kok
Dijadikan tanggal 6. Kan semua lembaga.
Peradilan ini juga punya timetable-nya.
Sendiri-sendiri. Perkara nomor sekian.
Kapan RPH-nya. MK itu tidak memeriksa.
Perkaranya Pak Donald saja. Banyak sekali.
Perkara-perkara yang diperiksa oleh MK.
Kecuali Pak Donald bisa buktikan.
Bahwa ada permainan di MK sana. Banyak.
Perkara sengketa kewenangan pengujian.
Undang-undang dan sebagainya lah di MK.
Itu yang pertama. Kemudian saya katakan.
Putusan MK sudah tepat dan benar dalam.
Hal ini. Ya. Kecuali MK bisa melihat apa.
Yang kami kerjakan ini memang.
Melakukan obstruction of.
Justice sebagaimana pimpinan KPK pernah.
Kehormatan yang lain, kemudian merugikan.
Ya, merugikan negara, merugikan.
Kelengkapan negara termasuk KPK sendiri. Ini kan saya kasih.
Contoh, apakah dengan melakukan pembenahan
Penyidikan yang dilakukan oleh KPK itu.
Pelemahan terhadap KPK. Apakah dengan
Memastikan kalau KPK ya caranya.
Melakukan penanganan terhadap barang.
Sitaan harus terukur.
Terregister, ya ada kuantitas.
Kualitasnya juga ditata dengan baik.
Apakah itu pelemahan? Apakah melakukan
Penuntutan secara cermat itu.
Pelemahan kan tidak. Ini kan yang dilihat.
Juga menjadi bagian dari pertimbangan MK.
Sehingga teman-teman juga harus memahami.
Apa itu yang namanya putusan sela.
Apa itu urgensi yang namanya
Putusan provisi. Kalau kami kecewa.
Itu kan biasa. Iya, makanya sebentar.
Kan tadi kan saya dikasih waktu nih. Nah, kemudian saya juga.
Mohon sekali. Jadi Pak Donald ya dan
Teman-teman, rules of the game-nya ada.
Jadi jangan dikatakan kalaupun 8.
Kalaupun apa, ini kan aturan mainnya.
Begitu ya. Kalau mau disalahkan ya.
Jangan disalahkan MK-nya.
Jangan pula disalahkan teman-teman yang
8 yang memutus, kan nggak fair juga.
Delapan yang memutus hadir melaksanakan.
Kewajiban hukumnya dikatakan salah. Saya.
Katakan pasal 45 ayat 8, Ketua MK.
Pada terakhirnya nih ya, pada akhirnya.
Dia bisa menentukan saya bisa milih A atau
Setelah melalui proses. Prosesnya apa?
Apabila suaranya sama, kemudian juga.
Dilakukan perenungan lagi, musyawarah.
Dulu, Pak, sebelum dia lakukan itu. Terakhir.
Masih mentok juga dia katakan oke kita.
Ambil kekuasaan yang ada pada kami yang.
Di 45 ayat 8 sudah diatur. Si pemohon.
Pemohon penguji materi MK harusnya.
Memahami betul ya aturan main yang ada.
Di MK, cara hakim mengambil keputusan.
Jadi saya katakan teman-teman lebih baik.
Fokus ke gugatannya, jangan lagi untuk.
Menyalahkan hakim MK dan MK-nya. Jadilah.
Contoh yang baik, jadilah warga negara.
Jadilah teman-teman ini ICW apalagi ya.
Menjadi contoh bahwa penegakan hukum Saya ada.
Baca berita Bisa lebih hebat lagi. Bisa.
Sewaktu Pak Arteria Dahlan.
Kuasa hukum Pilkada Muna, MK dinilai.
Lakukan akrobat hukum dalam sengketa.
Kecewa, marah terhadap MK. Saya bukan.
Pemohon, Pak. Bedain, saya pemohon, saya.
Dulu kuasa hukum di Muna. Mana? Ini.
Ini ngomongnya. Saya tidak pernah.
Kecewa. Baca itu kuasa hukum Munas jadi.
Pengacara, Pak. Tanggal 17 Juli.
2016 saya udah jadi pengacara, nggak mungkin.
Jadi kuasa hukum. Jadi itu.
Pada saat saya jadi kuasa hukum nggak pernah.
Kalau kecewa itu biasa. Yang tidak boleh.
Kan saya katakan pemohon. Mengintervensi peradilan.
Yang pemohon Anda datang minta. Jadi biasa.
Keadilan, keinginan Anda nggak dicapai.
Begitu. Kita menjalani proses terus.
Kalau bahasa kecewa itu biasa. Pak.
Arteria juga bahasa kecewa.
Seperti ini, coba saya bukti ini. Saya
Saya bukan kuasa hukum. Yang saya mau
Diralat dulu nih, saya bukan kuasa hukum nih.
Dalam perkara, dalam perkara.
Ada pihak yang diuntungkan.
Ada pihak yang kemudian merasa rugi.
Dengan putusan itu. Kami sebagai
Pemohon, kenapa kami minta itu? Karena
Logikanya adalah putusan provinsi itu.
Agar kemudian kerugian konstitusional.
Tidak terjadi terus menerus.
Tanya kerugiannya apa? Sampai dengan putusan Ada nggak yang
Kita lakukan kerugian deh.
Nah, yang nah, Enggak, gini. Pansus, coba jelaskan.
Kerugian konstitusional tentu kerugian.
Kepada kami sebagai pemohon, bukan.
Pansus. Iya, makanya kerugiannya apa?
Kerugian terkait dengan adanya pansus ini.
Jalan pemohon dirugikannya apa? Pemohon.
Apa? Taxpayer. Dasar kami masuk adalah.
Taxpayer. Pansus ini bekerja menggunakan.
3 miliar rupiah uang negara. Kalau
Kemudian pansus dan Mahkamah.
Konstitusi menyatakan bahwa pansus.
Tidak berdasar secara hukum. Bagaimana
Kita menjawab, mempertanggungjawabkan tiga.
Miliar uang negara ini. Itu juga.
Tidak berlaku. Kerugian konstitusionalnya. Kerugian konstitusionalnya.
Anda jelas di situ. Yes, kerugian konstitusionalnya.
Jelas dan clear di situ. Kalau soal yang
Ditanyakan tadi misalnya apa soal apa.
Ada nggak kerugian Anda terkait dengan
Pansus yang sedang berjalan ini. Saya nanya.
Jadi begini. Kemarin itu Malah saya bersyukur.
Sama pansus, terima kasih sama pansus.
Kemarin RDP itu kan berasa pansus. Bahkan.
Bahkan ada upaya ganti komisi. Dadakan gitu. Siapa? Yang ganti siapa?
Ganti komisi dadakan. Yang mana yang diganti? Partri.
Wah, ini salah lagi, Pak. Kan John Kennedy.
Saya itu di Komisi 3 udah lama.
Setelah haji saya ke Komisi 3 memang.
Ada ganti. Bukan Komisi 8, bukan ya? Ganti, Oh, Ini minta klarifikasi.
Jadi ada komisi.
Ini asumsi semua nih, saya bisa buktiin.
Besok saya bawa aja SK.

Jadi ada ganti komisi dadakan yang terjadi di DPR RI.
Kita kemakin sulit membedakan mana yang RDP komisi dengan pansus.
Bagi kami menunjukkan bahwa sebenarnya pansus ini tidak perlu.
Oh, justru bagus.
Komisi 3 itu tepat, sudah tepat.
Tanyakan alat sitaan KPK.
Betul, saya setuju, silakan.
Tapi nggak perlu kan bikin pansus.
Semakin kelihatan itu tidak punya urgensi. Masalahnya di pansus angket
Karena hal-hal teknis seperti itu.
Anggaran, penyitaan, penyelidikan, penyidikan, penuntutan.
Itu bisa ditanya semua di dalam forum RDP.
Nggak perlu pansus.
Forum kemarin itu yang paling efektif, sebelumnya nggak efektif forumnya.
Jadi begini ya, Mas Indra.
Jadi pada intinya ketika sudah ada putusan provisi yang kemudian di mana MK menolak.
Ini bukan berarti bahwa memberikan pembenaran konstitusional kepada hak angket KPK yang masih sedang proses.
Pertama, dalam konteks materi.
Ini kan masih sedang diuji.
Sedang diproses.
Mengenai pembuktian apakah KPK layak menjadi obyek dari hak angket.
Tapi dengan kesimpulan dari Pak Arteria tadi bahwa dengan tidak dikeluarkan putusan sela itu sebuah sinyal.
Tidak ada alasan. Itu yang keliru, itu yang keliru.
Keliru, artinya gini.
Tidak ada korelasi positif atau korelasi yang secara otomatis ketika putusan profesi itu dengan kemudian putusan akhir.
Ini yang kemudian menjadi persoalan ya dalam konteks ini.
Sekarang yang kemudian menjadi polemik ya, kebingungan.
Kita di masyarakat.
Yang pertama adalah persoalan mengenai formil itu.
Mengenai hak angket KPK ini kan unsurnya tidak semua fraksi di situ.
Oleh sebab
Lain lagi dilariin.
Anda bicara apa nih?
Bicara kita hukum acara, kita hak angket.
atau bicara yang lain
Jadi kenapa hak angket KPK itu harus terdiri dari semua fraksi?
Karena tidak, ini senjata ampuh yang harus semua rakyat itu.
Ini ada kaitannya dengan yang digugatkan begitu?
Oleh sebab itu jangan sampai ketika ini tidak ada mendapatkan legitimasi.
Dari seluruh rakyat.
Yang kemudian ini menjadi.
gimana anda baca ketentuan undang undang md tiga tuh
Tuh. Jadi jangan komentar dulu kalau nggak paham.
Gitu kalau kita lihat dalam konteks itu.
Jadi ibaratnya hak angket KPK.
Hak angket itu dititipkan oleh rakyat sebagai pusaka rakyat.
Oleh sebab itu penggunaannya tidak boleh.
Menurut Anda sejauh ini masih tidak tepat sasaran?
Pembicaraan kita balik ke belakang.
Dari segi material dan segi formil itu tidak bisa di.
Walaupun MK sudah menolak mengeluarkan putusan sela.
Nah, itu kan belum putusan akhir.
Ini karena segmen ini menjadi segmen terakhir buat Bang Arteria.
Kita kasih kesempatan dulu menanggapi terakhir.
Ya, pertama kalau sangat tidak relevan.
Kalau dikatakan bahwa kita kembali lagi mengatakan bahwa ini hak angket ini seperti ini.
Seperti ini, seperti ini.
Saya ingin sampaikan hak angket ini adalah hasil eskalasi pembahasan Komisi 3.
Yang teman-teman yang rakyat lihat kemarin.
2 hari kami di Komisi 3.
Itulah rapat kita yang benar.
Selama ini rapat kita begini, Pak.
Yang begini siapa ini?
Begitu beberapa teman-teman main tunjuk-tunjukkan.
Nggak ada itu pembicaraan.
Begitu minta dokumen, iya nanti kita kasih.
Nggak pernah datang dokumennya.
Baru kemarin aja nih, 2 hari ini lumayan waras semuanya.
Apakah lagi disorot ya?
Dialektikanya juga nampak.
Nah, kita juga mau lihat kalau 2 hari ini bagus.
Sebenarnya kan kita nggak perlu angket.
Ini otokritik terhadap KPK juga.
Kalau KPK kemarin mau.
Mengikuti rapat yang seperti ini.
Selama ini nggak ada.
Minta dokumen nggak ada.
Minta laporan BPK nggak dikasih.
Minta apa nggak ada.
Nyaris tanpa pengawasan.
Boleh kita agak ke depan, Bang.
Ketika Jadi muncul lagi nih teman.
Ya, putusan sela itu artinya sudah tidak dikeluarkan oleh MK.
Menurut Anda menjadi sinyal.
Maka lebih baik KPK datang saja.
Sebenarnya teman-teman ini sayang juga.
Kita mau tahu.
Tahu nggak sih filosofi putusan sela?
Itu putusan tindakan hukum pendahuluan.
Yang dilakukan untuk apa?
Untuk menghindari adanya kerugian yang lebih besar.
Baik bagi pemohon maupun bagi kedua belah pihak.
Kita semua.
Dengan ditolaknya ini.
Ya jelas dong.
Tidak ada itu.
Nah, kalau keputusan basi dan sebagainya.
Itu bisa-bisanya pemohon menghitung itu.
Sebagai pemohon dia bisa menghitung.
Apakah efektif menempuh jalan MK?
Atau tidak efektif.
Tapi pada saat itu tidak efektif.
Jangan disalahkan MK-nya.
Ini yang keliru.
Seolah melegitimasi pansus itu.
Padahal provisi itu belum masuk substansi perkara.
Baik, kita tahan di situ ya.
Karena memang ini kita harus.
Akhiri segmen ini dulu.
Dan ini akhir dari.
Bang Arteria berada di sini.
dan siaran indonesia prime news
Masih segera kembali dengan pembahasan ini.
Dengan Bung Donald Faris.
Dan juga Bung Jemi Usfunan.
Setelah jeda berikut.
Memang perbincangan ini.
Wacana ketika akan ada.
Perpanjangan masa kerja.
Pansus angket DPR terhadap KPK.
Tetapi tadi kita sudah dengar ya.
Saya sekali memang Bung Arteria.
Harus mengakhiri perbincangan tadi.
Di segmen tadi.
Mengatakan bahwa sebenarnya.
Justru untuk memberi ruang bagi KPK.
KPK untuk kemudian.
Memberikan klarifikasi dari segala hal.
Yang sudah diselidiki, yang selama ini.
Cuman akhirnya muncul di RDP Komisi 3 seperti.
Beberapa hari yang lalu begitu. Menurut Anda,
Ini justru sebuah.
Kebijakan yang paling tidak dari beberapa anggota pansus yang.
Yang bijak begitu atau.
Bagaimana menurut Anda?
Itu hanya game of.
Saya tidak melihat itu menjadi argumentasi.
Yang sesungguhnya diperpanjang.
Untuk memberikan ruang.
Hari bekerja mereka.
Dan di bulan minggu keempat.
Agustus kemarin mereka sudah mengeluarkan.
Rekomendasi sementara. Pertanyaannya.
Kenapa tidak dari dulu KPK?
Misalkan saja dari sebelum rekomendasi.
Sementara, 11 rekomendasi sementara.
Itu dikeluarkan. Kenapa justru
Tidak mengundang KPK untuk melakukan klarifikasi.
Sejak awal itu menurut saya bukan.
Argumentasi yang bisa digunakan.
Maksudnya ketika di Komisi 3 ini ceritanya? Betul.
Sampai dengan hari ini kan.
Pansus itu belum pernah mengundang secara resmi.
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sampai dengan hari ini. Jadi kalau KPK.
Tergantung KPK datang atau Jadi ini bukan KPK.
jadi itu bukan kpk karena nggak mau nggak mau gitu
Belum pernah diundang secara resmi.
Nah, ketika KPK sudah diundang.
Secara resmi tentu kita akan lau.
Bagaimana sikap KPK secara resmi.
Tapi kalau ditanya KPK.
Apakah datang atau tidak? Ya karena mereka.
Juga ikut gugatan di Mahkamah Konstitusi.
Pegawainya, maka wajar saja kemudian.
Argumentasi yang dibangun adalah menunggu putusan.
Mahkamah Konstitusi juga.
Saya mau bilang begini, Mas Indra.
Putusan Mahkamah Konstitusi itu.
Akan menyelamatkan banyak pihak.
Putusan sela ini ya sebenarnya.
Kenapa? Dia akan menyelamatkan.
Presiden sebagai kepala pemerintahan.
Rekomendasi dari pansus angket itu.
Kenapa itu dikatakan bisa?
Menyelamatkan presiden juga.
Karena begini.
Kemudian akan keluar.
Rekomendasi dari pansus.
Dan kemudian kalau kita
Mengikuti sidang maraton secara normal.
Dalam pengujian undang-undang ini.
Akan keluar November atau Desember 2000.
Kalau putusan akhirnya ya maksudnya?
Kalau kenapa sih? Artinya sudah terlambat 2 bulan ini.
Ini itu bisa akhirnya presiden dipaksa.
Juga untuk memfollow up.
Atau apa pun respon presiden.
Juga akan tergantung di situ nantinya.
Saya membayangkan kalau saja Mahkamah Konstitusi.
Itu yang saya sebut dan tidak dipahami.
Yang terhormat tadi Arteria Dahlan.
Kenapa urgensinya di situ?
Itu juga menyelamatkan presiden.
Sebagai pimpinan partai pemenang pemilu.
Partainya Pak Arteria tadi.
Partainya Pak Arteria tadi.
Kalau saja kemudian Mahkamah Konstitusi.
Menyatakan bahwa menghold.
Proses yang berjalan di pansus saat sekarang ini.
Presiden kan juga terbantu.
Tapi dalam pengertian.
Kalau memang presidennya.
Tidak menginginkan isi rekomendasi itu ya.
Apa pun rekomendasi itu kan.
Cara presiden untuk meresponnya.
Nanti setuju atau tidak.
Misalnya rekomendasinya merevisi undang-undang KPK.
Presiden kan bisa, saya setuju dengan rekomendasi.
Atau saya tidak setuju dengan rekomendasi.
Itu kan pilihan.
Dalam konteks diselamatkan kalau tidak setuju.
Dengan isi rekomendasi. Iya.
Kalau presiden akan terselamatkan begini.
Pansus kemudian memaksakan.
Rekomendasi mereka harus ditindaklanjuti oleh presiden.
Atau revisi undang-undang KPK.
Itu yang menjadi rekomendasi pansus.
Presiden bisa menggunakan, oh tunggu dulu.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Kan ada keluar.
Putusan provisi kemarin.
Andaikan itu diterima. Kalau ada putusan sela, ya.
Putusan provisi kemarin kan menyatakan bahwa seluruh tahapan pansus.
Kan berarti kita tunggu dulu lah.
Apa kata putusan Mahkamah Konstitusi.
Nafas buat presiden lah ya. Nafas buat presiden.
Presiden pun terselamatkan.
Tidak dianggap melakukan pembangkangan hukum terhadap proses yang berjalan.
Diangket sekarang ini.
Bayangkan kalau tidak ada provisi.
Dan presiden harus menunggu.
Dan itu tidak ada.
Dan presiden harus menindaklanjuti.
Besok rekomendasi pansus.
Argumentasi apa yang dipakai presiden untuk menolak?
Kalau misalnya pengertian memang.
Presiden menginginkan rekomendasi itu bagaimana?
Itu dilema hukum yang akan muncul.
Jadi menurut saya justru.
Provisi itu kenapa kita sangat
Kecewa dengan Mahkamah Konstitusi.
Karena kita melihat ada urgensinya di situ.
Ini tidak hanya menyelamatkan uang negara.
Yang digunakan oleh pansus.
Mengurangi kerugian konstitusional pemohon.
Termasuk Mahkamah Konstitusi sendiri.
Juga melibatkan presiden untuk.
Menindaklanjuti rekomendasi atau tidak.
Dan coba bayangkan Mas Indra.
Presiden menyatakan, oke, presiden setuju.
Dan setuju dengan revisi undang undang KPK.
Tapi November keluar putusan nanti.
MK keluar pansus ilegal dan tidak sah secara hukum.
Ribet kan secara konstitusi.
Harus dicabut ya kalau jadi revisi. Kalau revisi ya istilahnya. Oke. Akan.
Akan timbul dan terjadi komplikasi hukum setelah ini.
Jadi Anda mau menggambarkan pentingnya.
Putusan sela ini harusnya dikeluarkan oleh MK.
Tapi sayang sekali tidak ada.
Baik, terakhir dari Bung Jemmy.
Sebenarnya kan ini hitung hitungan Bang Donald tadi ya.
Itu pasti nanti akan keluar rekomendasi.
Akan ada perpanjangan.
Walaupun aturannya sebenarnya nggak ada dalam.
Dalam soal undang-undang MD 3 tadi memperpanjang pansus angket.
Tapi hitung hitungan dengan sidang di MK.
Itu bisa baru bisa November keluar.
Aturan perundangannya ketika.
Sebuah rekomendasi dari pansus angket itu keluar.
Presiden itu harus menindaklanjuti.
Dalam rangka dalam kurun waktu berapa lama?
Memang dalam konteks pasal 206 itu sudah jelas.
Untuk pansus ya?
Dan kemudian 60 hari dijalankan.
Kemudian dilakukan paripurna.
Paripurna untuk bagaimana.
Mendapatkan pandangan fraksi terkait dengan itu.
Ketika pandangan fraksi.
Hak menyatakan pendapat.
Kemudian dari situlah.
Kemudian bagaimana eksekutif menindaklanjuti.
Setelah dari keluarnya.
Ada batas waktu tidak?
ada jangka waktu tidak
oh empat belas hari itu ya
14 hari itu ya? Berarti nggak bisa sampai November ya?
Oleh sebab itu kan nanti.
Pasti akan kembali lagi perdebatannya ke awal.
Mengenai legalitas dari.
Hak angket ini di pansus angket.
Karena sejak awal memang ini sudah terkesan dipaksakan.
Pertama secara material itu tadi.
Secara material perdebatan masih kuat.
Mengenai KPK itu bisa dijadikan obyek atau tidak.
Itu secara material itu kan.
Syarat untuk hak angket itu kan berkaitan dengan.
Berdampak luas, strategis, dan penting.
Yang berkaitan dengan kehidupan masyarakat.
Apakah ini apa syarat-syarat?
Berkaitan dengan berdampak luas, penting dan strategis ini.
Acapkali dalam konteks ini.
Membenarkan bahwa mereka sudah mendapatkan.
Legitimasi dari masyarakat.
Padahal secara faktual itu tidak.
Karena beberapa media itu menunjukkan.
Survei bahwa masyarakat masih puas dengan kinerja KPK.
Kemudian secara formil.
Itu masih disimpangi yang kami agak bingung itu.
Mengenai pasal 201 itu.
Ya, terkait dengan harus semua unsur fraksi.
Dan nyatanya itu tidak terpenuhi.
Oleh sebab itu pasti akan perdebatan.
Kembali lagi ke titik awal.
Memang perdebatan di awal tidak bisa dihindari.
Mas Indra, termasuk juga Beli Jimmy.
Pengambilan keputusan di DPR itu benar nggak?
Itu yang sangat cepat, yang cuma tiga fraksi.
Bicara dan terakhir Masinton tiba-tiba ketika.
durasinya tiga detik saja itu
Betul, itu juga kami uji.
Dan yang kemudian yang menarik lagi itu kan.
Sebelum terbentuknya pansus.
Itu kan harus ada berkas berkas yang berkaitan.
Apa yang akan diuji?
Materi apa kebijakan kebijakan yang akan diselidiki.
Dan sampai saat ini kan kita bingung.
Mengenai apa materi yang akan diselidiki itu.
Padahal itu urgensinya untuk sebagai panduan.
Bahwa angket ini.
Pansus angket jangan sampai menjadi liar.
Ketika dari apa yang kemudian.
Jadi gambaran saya itu di ujung nanti itu.
Kalau misalnya keluar rekomendasi 28 September.
Hari presiden memiliki waktu.
untuk melaksanakan rekomendasi
Kalau tidak melaksanakan.
Dia bisa kena hak menyatakan pendapat.
Kalau dia melaksanakan.
Bisa terbentur pada putusan MK pada November.
Kalau paling cepat seperti itu.
Ketika nanti putusan MK misalnya.
Artinya misalnya dianggap pansus itu ilegal.
Pansus angket terhadap KPK maksudnya itu ilegal.
Jadi sekali lagi sebagai kesimpulan.
Ini sebenarnya warning buat partai-partai pendukung pemerintah.
yang sekarang berada di pansus angket itu sendiri sebenarnya
Oke, terima kasih sementara waktu ini.
Atas ulasannya malam hari ini.
Sama-sama Mas Indra. Bang Donald.
Terima kasih juga Bang Jimmy telah bergabung bersama kita.
Dan CNN Indonesia Prime News.
Masih akan segera kembali setelah jeda berikut.